Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya akan menerapkan beberapa ketentuan yang diterapkan menjelang pelaksanaan Salat Idul Adha.
Salah satunya adalah memperhatikan kapasitas Masjid Al-Akbar.
Jika selama ini kapasitasnya mencapai 40.000 jamaah, namun karena harus menerapkan protokol kesehatan yang ketat dan nyaman,
Maka jamaah sholat Idul Adha akan dibatasi maksimal 5.000 jamaah dengan ketentuan 2.691 jamaah laki-laki dan 2.309 jamaah perempuan.
Ketentuan jumlah jamaah laki-laki dan perempuan ini diperhitungkan dari saf salat hingga kapasitas masjid.
Penerapan pembatasan jumlah jamaah ini dilakukan dengan sistem pendaftaran online melalui website Masjid Al-Akbar.
Setelah mendaftar online, para jamaah akan mendapatkan ID card sholat Idul Adha.
jumlah jamaah yang diperhitungkan adalah jamaah yang diperhitungkan oleh masjid al akbar
Para jamaah yang sudah mendaftar untuk bisa ikut sholat Idul Adha adalah 2.000 jamaah.
Pendaftaran online akan ditutup jika kuota 5.000 jamaah sudah terpenuhi.
Masjid Al-Akbar Surabaya menyelenggarakan sholat Idul Adha 1441 Hijriah dengan pembatasan.
Jika biasanya kapasitas 40.000 jamaah, maka kali ini kami hanya menyiapkan untuk 5.000 jamaah.
Bagaimana caranya membatasi hingga 5.000 jamaah?
Masjid Al-Akbar Surabaya memberikan kesempatan melakukan pendaftaran via online.
Jamaah cukup menyerahkan nama, NIK, kemudian foto, kemudian kami verifikasi dan kami berikan ID card.
Apa yang kami lakukan ini bukan mempersulit jamaah, tapi justru memberikan kenyamanan kepada jamaah.
Sesuai dengan protokol COVID-19.
Para jamaah yang sudah mendaftar secara online akan mendapatkan nomor kuota jamaah yang tercantum pada ID card.
ID card nantinya akan dipakai saat mengikuti sholat Idul Adha.
Pendaftaran secara online ini mendapat apresiasi dari jamaah yang akan mendaftar untuk sholat Idul Adha.
Ya. Kalau untuk saat ini sudah ada rencana untuk daftar secara online belum?
Atau sudah pernah ngecek websitenya untuk daftar atau belum? Ya ini.
Ini saya juga akan mendaftar ya, karena ini kan juga saya baru tahu ya.
Oke ya, kalau saya satu berniat ya, dua apresiasi kepada pengurus Masjid Al-Akbar ya.
Mengadakan sholat Id, tapi juga dengan memperhatikan protokol COVID ya.
Artinya dengan pendaftaran, nanti juga ada social distancing, terus harus pakai masker, ya.
Terus jarak apa antar jamaah nanti juga diatur ya segala macam ya.
Ini tentunya saya menyambut baik dan berkeinginan untuk ikut sholat di sana.
Karena sekaligus beribadah, juga sekaligus merasa aman dan nyaman gitu loh dari virus COVID.
Tiket bisa diambil di Masjid Al-Akbar pada hari Jumat dan Sabtu pada tanggal 24 dan 25 Juli 2020.
Dengan menunjukkan KTP guna verifikasi data dan mematuhi protokol kesehatan.
Seperti mengenakan masker dan social.
Distancing yang tetap diberlakukan.